Kamu kenapa? Res, Res, ada yang mau bunuh aku, Res. Nggak apa-apa kok.
Kak. Aku seneng banget bisa jalan-jalan sama Kak Reski. Sampai ketemu lagi ya, Kak. Iya. Kenapa nggak dari tadi aja nih?
Tapi harusnya aku terima kasih sama Nanda.
Karena dia pelanggan pertama aku hari ini.
Alhamdulillah ya Allah.
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
Astagfirullahaladzim.
Sini, Pak. Mano, kamu kenapa? Res, Res, ada yang mau bunuh aku, Res.
Ada yang membunuh kamu. Kamu yakin? Kamu tunggu sebentar ya.
Kamu ke mana? Man, aku mau keluar sebentar. Aku mau lihat.
Siapa tahu pembunuhnya masih ada sekitar sini.
Aku kamu sendirian, Ras. Ras, jangan, Ras. Mano, aku masih di sini, Mano.
Aku nggak ada niat buat bikin kamu takut sebenarnya.
Aku nggak berhasil ngejar dia, Mano.
Aku antar kamu pulang sekarang ya.
Siapa sebenarnya orang itu ya Allah?
Kenapa dia mau bunuh Mano?
udah sampai mano
Aku masih kepikiran orang itu.
Aku nggak habis pikir sama sekali siapa yang tega membunuh kamu.
Aku masuk dulu ya, Ras.
Siapa yang membunuh Mano?
Padahal Mano orang baik.
Dan aku yakin dia nggak mungkin punya musuh.
Cerita ke Mama, ada apa sayang?
Mano dikejar-kejar, Ma.
Dia mau membunuh Mano, Mama.
Om cepetan ke rumah.
Mama pingsan, Om, cepetan Om ke rumah.
Om telepon dokter, Om pulang sekarang.
Mas, cepetan ke rumah, Mas, Mama pingsan.
Mama cepat sadar, Ma.
Mama cepet sembuh.
Maaf, saya perlu bicara dengan Anda dan Pak Anwar.
Bu Ingrid semakin lemah. Sepertinya beliau memendam sebuah
Yang bisa kita lakukan sekarang apa ya, dok ya?
Jangan menyampaikan berita apa pun yang kurang baik.
Atau segala sesuatu yang membuat beliau.
Dan kalau itu terulang.
Jadi saya rasa.
Sebaiknya Anda berdua.
Mencoba mencari tahu.
Masalah atau hal apa yang sebenarnya.
Menjadi beban Bu Ingrid.
Anda berdua bisa menemukan solusinya.
Karena keluarga adalah hal yang paling utama bisa menolong beliau.